Setelah dilantik menjadi PJ Gubernur DKI Jakarta pada 17 Oktober lalu,
Heru Budi Hartono mengubah beberapa kebijakan era gubernur sebelumnya.
Perubahan ini dinilai memiliki unsur politik dan kepentingan sepihak di mata para pengamat politik dan kebijakan publik.
Sebagai perubahan kebijakan era PJ Gubernur DKI Jakarta, Heru Budi Hartono, kini menjadi sorotan publik.
Dari mencopot Sekretaris Daerah Marullah Matali, menghilangkan anggaran jalur sepeda,
Hingga mengganti slogan Jakarta, kini dinilai memiliki unsur politik dan juga ingin bersih-bersih era gubernur sebelumnya.
Sejumlah program gubernur sebelumnya berulang kali dikoreksi dalam pembahasan rancangan anggaran pendapatan dan belanja daerah DKI Jakarta 2019.
Pejabat Gubernur DKI Jakarta Heru Budi Hartono.
Yang kini menggantikan posisi Anies tampak maju mundur mengenai keberlanjutan sejumlah program unggulan Anies.
Salah satunya anggaran jalur sepeda.
Anggaran jalur sepeda mulai tahun depan resmi dihapus dan telah disepakati oleh DPRD DKI Jakarta.
Awalnya, rencana pembangunan jalur sepeda ini tercantum dalam Rencana Pembangunan Daerah RDP DKI tahun 2023 hingga 2025.
Yang telah disusun gubernur sebelumnya.
Anies Rashid Baswedan mencantumkan anggaran sebesar 38 miliar.
Menurut pengamat politik Adi Prayitno, perubahan ini tidak lepas dari unsur politik.
Karena Heru Budi masih menjabat sebagai Kepala Sekretariat Presiden di Istana Negara.
Ia menilai seharusnya Heru bisa memilih salah satu jabatan.
Agar bisa lebih fokus dan terlihat konsisten.
Dengan kebijakan yang ia buat.
Kita tidak bisa menutup mata.
Tuduhan tuduhan bahwa Heru melakukan pembersihan secara politik.
Terutama terhadap legasi dan pendukung Anies di Jakarta itu tidak bisa kita pungkiri.
Karena banyak kebijakan-kebijakan yang sudah dilakukan oleh Anies itu kan diganti.
Misalnya soal jalur sepeda yang itu adalah sebagai upaya untuk mengurangi kemacetan.
Termasuk juga misalnya untuk mengurangi.
Bahaya bagi pejalan kaki, ramah terhadap lingkungan, dan seterusnya.
Itu bagi Heru dianggap tidak terlampau penting.
Makanya anggarannya untuk tahun berikutnya itu dihapus.
Namun menurut Sekretaris Fraksi Gerindra DPRD DKI Jakarta Purwanto,
Penghapusan anggaran jalur sepeda ini karena dinilai tidak efisien dan malah menambah masalah baru.
Kami melihat memang kenapa jalur sepeda ini dipelihara.
Karena pada prinsipnya masyarakat Jakarta.
Belum common dengan adanya jalur sepeda yang akhirnya dimanfaatkan oleh pengguna sepeda motor.
Yang akhirnya membuat jajaran Pemprov DKI ini mesti harus melakukan evaluasi.
Komisi B DPRD DKI Muhammad Taufik Zulkifli dari fraksi PKS juga berpendapat sama.
Anggaran untuk jalur sepeda dalam rancangan APBD DKI 2023 tidak jadi dinolkan.
Dan direvisi menjadi 7,5 miliar.
Namun hanya untuk perawatan jalur sepeda yang sudah ada.
Taufik memandang beberapa perubahan ini memiliki kepentingan politik di dalamnya.
Masalahnya bukan kemudian jalur sepeda harus dihidupkan dan lain-lain.
Tapi ketika kita bicara tentang transportasi di Jakarta.
Tentang bagaimana mengatasi kemacetan.
Itu paradigmanya harus diubah, bukan ditambah jalannya di tempat-tempat parkirnya dan seterusnya.
itu kita tidak akan bisa mengejar jumlah kendaraan

Tapi yang diubah paradigmanya kemarin pada zaman gubernur sebelumnya adalah.
Bagaimana membuat masyarakat itu sebanyak-banyaknya naik transportasi publik.
Perubahan kebijakan dan mencopot pejabat di lingkungan Pemprov juga dilakukan.
Salah satunya mengganti sekretaris daerah Marullah Matali secara mendadak.
Maruli menjadi Deputi Gubernur Bidang Budaya dan Pariwisata DKI.
Menurut pengamat kebijakan publik Trubus Rahardiansyah,
Kurangnya sosialisasi dan edukasi perubahan kebijakan dan program ini.
Terus membuat opini negatif.
Pak PJ ini lemah dalam hal komunikasi publik.
Jadi ketika membuat kebijakan,
Itu tidak disosialisasikan atau diedukasikan dulu kepada masyarakat.
Jadi langsung hal yang itu langsung dilakukan.
Tindakan menggunakan istilahnya power kewenangan ya.
Sehingga munculnya itu publik melihat seperti apa politik balas dendam, Mbak.
Jadi balas dendam terhadap, dan itu pun sebenarnya nggak salah sepenuhnya.
Karena Pak Anies dulu gubernur sebelumnya juga melakukan hal yang sama.
Perubahan slogan Jakarta dari Jakarta Kota Kolaborasi menjadi Sukses Jakarta untuk Indonesia.
Juga sempat menyita perhatian masyarakat.
Perubahan ini dinilai tidak memiliki urgensi yang penting.
Di tengah banyaknya program Jakarta yang masih mangkrak.
Menurut pengamat politik Adi Prayitno,
Heru Budi Hartono seharusnya bisa fokus dengan tiga amanat presiden saat dilantik.
Yaitu masalah banjir, kemacetan, dan tata ruang.
Bukan merombak jajaran Pemprov dan mengubah slogan Jakarta.
Tim Liputan CNN Indonesia belum mendapatkan pernyataan secara resmi.
Dari PJ Gubernur Heru Budi Hartono.
Namun rilis pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Menyebut sampai saat ini masih mempersiapkan surat keputusan.
Terkait slogan baru Jakarta.
Pemprov DKI berharap masyarakat Jakarta bisa bersinergi.
Mengantar ibu kota dari Jakarta ke Nusantara.
Bella Mulahela, Angga Cita Kusuma, Jakarta.